Minat masyarakat terhadap BBM non-subsidi meningkat selama 7 hari masa satuan tugas BBM Natal dan Tahun Baru.
Permintaan BBM non-subsidi meningkat hingga mencapai lebih dari 10%.
Rata-rata penyaluran BBM non-subsidi jenis Pertalite melonjak hingga 49.000 kiloliter per hari.
Persen dibandingkan konsumsi rata-rata kondisi normal 2017 pada kisaran 45.000 kiloliter per hari.
Vice President Corporate Communication Pertamina Adiatma Sarjito mengatakan,
Rata-rata penyaluran BBM non-subsidi jenis Pertamax mencapai lebih dari 17.000 kiloliter per hari.
Angka ini naik 20% di atas periode Satgas 2016.
Adiatma menambahkan lonjakan yang sangat signifikan terjadi untuk BBM non-subsidi jenis Dexlite.
Rata-rata menembus angka 1.900 kiloliter per hari atau sekitar 156%.